Aksi penyelamatan 4 orang yang terjebak lift macet di gedung DPRD Kota Surabaya.
Senin siang berlangsung dramatis.
Warga yang terjebak lift sempat panik dan berteriak meminta tolong.
Orang yaitu dua petugas keamanan dan dua tamu DPRD Surabaya terjebak di dalam lift.
Yang masih tergantung di antara lantai 1 dan 2 gedung.
Kejadian baru diketahui pada saat empat orang di dalam lift ini berteriak minta tolong.
Beberapa petugas keamanan kemudian berupaya untuk menolong.
Karena letak lift yang sulit, maka upaya evakuasi yang dilakukan memakan waktu kurang lebih 25 menit.
Setelah lift berhasil dibuka paksa, satu persatu korban kemudian dievakuasi keluar dari dalam lift yang masih menggantung itu.
Untungnya seluruh korban yang terjebak lift masih dalam kondisi yang baik-baik saja.
Tadi saya sama Pak Suwanto mengawal Bapak Wakil Wali Kota.
Pak Wisnu. Pak Wisnu setelah turun naik ke mobil, saya naik ke atas lagi.
Begitu ke atas, lampu langsung padam jeglek di tengah-tengah.
DPRD Kota Surabaya Armuji mengatakan lift itu sebenarnya masih normal.
Selain membuat lift macet, matinya listrik selama 1 jam juga berdampak pada pelaksanaan rapat dengar pendapat yang dilakukan.
Di beberapa ruang komisi DPRD Kota Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.